Ya, berbicara mengenai bobot tubuh, memang ini agak sensitif ya untuk saya, kaum hawa.
Kamu gimana kalau saya bilang misalnya, "Eh, kamu gemukan nih, Ratu nih," gitu.
Karena saya maksudnya saya itu memang mungkin ini kali ya, apa bawaan, jadi tidak pernah gemuk yang sampai.
Kamu belum pernah ngerasain sih Mungkin barangkali. Sekali gitu. Belum ya.
Tetapi ini apa namanya menjadi sebuah dilema sendiri bagi banyak perempuan.
Bukan sedikit saja ketika kata-kata gemuk ini gitu ya, bahkan juga bisa menjadi kata-kata yang membuat mereka hilang percaya diri.
Dan pada akhirnya tidak produktif.
Dan bahkan ya malahan semakin membuat minder gitu kan.
Nah, tapi ada beberapa teman kita yang malah bangga dengan kegemukan.
Bahkan mereka tergabung dalam sebuah komunitas namanya Extra Large Community.
Mereka percaya kalau cantik itu nggak ada urusannya sama ukuran tubuh.
Dalam bukunya bahkan disebutkan bahwa cantik itu.
Ejaannya bukan Kurus. Iya.
Quotes dari Riri Bogar.
Mbak Riri, tapi ini pertanyaan sebelum kita nanti bahas lagi lebih jauh.
Saya ingin bertanya Mbak Riri.
Berat badannya berapa?
oh itu bisa jawab juga ya
Satu Indonesia tahu. Iya.
Tapi pernah terpikir nggak pengen kurus?
Sebenarnya gini, sorry tadi kan.
Mas Prabu bilang bangga dengan kegemukannya gitu kan.
Sebenarnya saya tidak mengajarkan perempuan besar untuk bangga dengan kegemukannya.
Tapi harus bangga dengan kemampuan yang dia punya di dalam dirinya.
Kalau gemuk semua wanita pasti akan yang.
Aduh, aku gemuk gitu kan.
Aku harus sehingga diet mati-matian gitu kan.
Jadi justru aku mengajak kenapa daripada mikirin diet mati-matian.
Berpikir apa yang bagus di dalam tubuhmu, di dalam dirimu dikeluarkan.
Kalau mau kurangin berat badan ya.
Makan yang lebih sehat aja.
Kalau tadi Mas Prabu tanya, mau kurus nggak?
Dulu, dulu waktu aku masih muda.
Aku pasti selalu yang, aduh kok cewek lain lebih langsing, lebih cantik gitu ya.
Jadi pikirannya mau kurus.
Semua sudah pernah aku lakukan, teh pelangsing, obat pelangsing, suntik sana sini gitu kan.
Tetap aja abis turun naik lagi, turun naik lagi.
jadinya ya aku nggak mau
Intinya jangan fokus pada kekurangan begitu ya.
Fokuslah pada apa yang bisa dilakukan.
Jadi dulu pengen kurus. Kalau sekarang?
Kalau sekarang pengen sehat.
Kalau sekarang Tapi kalau gemuk itu bisa sehat juga ya?
Gemuk buktinya sekarang saya ada di sini sih.
Ya, nggak di rumah sakit gitu.
Aku I'm doing workout gitu loh.
Jadi seminggu itu minimal 3 kali.
Aku harus jogging, aku harus berenang, dan sekarang ini lagi coba yoga.
Jadi ya gitulah kemarin.
Ini baru pulang sebenarnya.
Dari Bali.
Jadi ada kesempatan dulu Bali kerjanya jalan-jalan.
Tapi sekarang harus nyari tempat untuk olahraga juga disempatin juga.
Oke baik Mbak Rini, nanti lebih lanjut lagi kita ngobrol setelah segmen berikut ini ya.
Kita akan jeda dulu.
Bagi Anda pemirsa, tetap bersama kami.
Perbincangannya akan sangat menarik ini ya.
Bagaimana caranya untuk tetap percaya diri walaupun tidak kurus.
Dan juga ingat ya, cantik itu katanya bukan KURUS.
Apa sih itu?
Saat lagi tetap bersama kami.

Bersama dengan Riri.
Ya, dan di sini.
Kita akan membahas sedikit mengenai fashion untuk extra large begitu ya, bisa dibilang. Kalau size.
Sekarang Mbak Riri ini memiliki sebuah clothing line, memiliki sebuah butik.
Apa sih sebenarnya yang awal mula kenapa pengen membuat butik?
Sebenarnya justru nggak kepikiran mau bikin butik.
Tapi akunya sendiri tuh suka mix and match baju gitu.
Kadang-kadang tabrak-tabrakan gitu kan. Yang penting kan berani aja.
Nah, dari situ ternyata banyak yang suka ngelihat cara aku berpakaian.
Bikin dong gitu. Ya udah akhirnya. Kita
Lihat di sini, ini ada beberapa wanita juga yang bertubuh besar begitu ya, tapi terlihat masih fashionable.
Menurut Mbak Riri gimana?
Ini bagus sih. Biasanya kan kalau perempuan berbadan besar itu cewek-cewek gemuk tuh suka cari aman gitu.
Cari aman itu seperti apa?
Cari aman itu dari atas sampai bawah hitam semua gitu kan.
Jadi kayaknya aduh, hidup ini kan indah gitu ya.
Pakailah warna ini, bagus banget sih menurut aku.
Ini bagus banget. Dia tahu banget cara berpakaian seperti apa.
Dia juga hijabers, tahu banget cara memakai hijabnya seperti apa.
Dia memadu padakan apa bajunya, warnanya juga cerah Banget. Dan ya.
Seperti ini?
Seperti ini juga bagus.
Maksudnya biasanya lagi-lagi gitu kan, jangan pernah takut dengan bentuk tubuhmu.
Kalau baju yang dipakai sesuai dengan ukuran, baik-baik aja mau pakai.
Ini kan dia pakai roknya tidak terlalu panjang ya, mini.
Tapi dia terlihat.
Jadi orang akhirnya melihat dia secara keseluruhan.
Tidak lagi itu roknya pendek ya.
Ada tipsnya nggak sih untuk bagaimana memilih baju untuk wanita yang berukuran?
Berukuran besar itu, kalau dari aku pribadi syaratnya cuma satu.
Pakailah baju sesuai dengan ukuran tubuhmu.
Warna tidak menjadi masalah, print tidak menjadi masalah.
Yang penting pas dengan ukuran tubuh.
Jangan maksain badan kita 7L, maksain pakai yang 3L.
Itu nangis nanti badannya ya, jadi jangan gitu. Jadi.
harus sesuai dengan ukuran tubuh
coba kita lihat yang mereka
Wah, ini terlihat seksi ya.
Karena dia percaya diri.
Dia tahu banget bahwa dia itu cantik dengan apa yang dia punya.
Jadi dia mau pakai stripes juga nggak apa-apa.
Ini kan orang kadang-kadang orang gemuk menghindari.
Iya, stripes ke samping begitu. Mengenakan stripe ke samping itu.
Karena pakai aja yang ke bawah gitu kan ya.
Terus aku selalu bilang gini.
Mau pakai merah, mau pakai stripe, naik ketimbangan nggak ada yang berubah.
Hanya tampaknya saja.
Yang penting percaya dirinya.
Itu yang paling penting, harus percaya diri.
Gimana Prabu sudah melihat tadi fashion-fashion dari wanita-wanita yang bertubuh besar, Menarik sih, menarik.
Tetap indah dilihat gitu, tetap.
Apa namanya, cantik itu bukan kurus gitu ya.
Itu terngiang-ngiang nih dalam pikiran saya nih.
Tapi Mbak Riri, ini ada banyak pendapat juga nih yang kayak begini.
Kalau misalnya ini jangan-jangan hanya ngeles aja.
Ini upaya dari mungkin diet yang malas atau malas olahraga.
Sampai akhirnya punya teman-teman, ngumpulin komunitas dan.
Nyaman gitu kan ya.
Sebenarnya kalau balik lagi ke judul tadi, cantik itu ejaannya bukan kurus.
Ada beberapa orang yang bisa langsung mengerti apa arti dari tulisan itu.
Ada yang enggak gitu loh.
Berarti lu jelek-jelekin orang kurus ya?
Lu hanya apa, denial about.
Your body type gitu.
Aku hanya mau mengingatkan semua perempuan.
Bahwa cantik itu memang bukan KURUS ejaannya.
Nah, kadang-kadang kan orang suka yang kurusin dulu deh badannya.
Padahal kan perempuan dari lahir udah cantik ya.
Waktu dia lahir, dokter udah ngomong.
Ibu, selamat ya, anak ibu perempuan.
Nggak ada tuh yang laki-laki lahir dibilang cantik.
Laki-laki kan ganteng kayak Mas Prabu gitu kan.
Dari lahir udah pasti ganteng ya kan.
Mbak Ratu gitu.
Jadi kalau dibilang nyaman enggak.
Justru aku mau mengajak semua perempuan untuk lebih bersyukur.
Akan apa yang ada di dalam dirinya.
Dan untuk semua perempuan kalau sudah gemuk.
Jadi yaudah sih gemuk.
Yang penting percaya diri.
Itu. Nggak gitu juga.
Kalau udah gemuk justru harus sehat.
Karena kalau sudah sehat pasti percaya diri.
Tapi nah masalahnya kan gini.
Ya saya nggak tahu juga ya.
Biasanya kan dalam teori-teori diet itu kalau misalnya sudah hidup sehat.
Berolahraga itu pasti lama-lama akan kurus gitu.
Justru aku tadinya 135 kg.
Aku lebih besar dari sekarang gitu kan.
Kalau aku cara berpikirnya aku harus kurus, aku harus kurus.
Nggak akan kurus.
Tapi aku merubah mindset aku.
Aku mau sehat.
Aku mau makan lebih banyak buah.
Aku mau makan lebih banyak sayur.
Aku mau jalan kaki.
Aku mau berkeringat.
Dan akhirnya tanpa terasa tahu-tahu 30 kilonya hilang.
Cuman kalau ditanya, Riri mau kurus?
Riri maunya sehat aja gitu loh. Maunya sehat ya.
Kalaupun nanti turun-turun ya berhenti aja di angka 70 lah gitu.
tujuh puluh kan masih besar ya
Mbak Riri sekarang kan di komunitas extra large-nya ini melakukan banyak kegiatan gitu.
Sekarang sudah ada berapa sih anggotanya dari?

tapi enggak semuanya gendut ya

tidak harus aku bergabung
karena aku akan bergabung dengan bapak

Tapi seiring berjalannya.
Waktu banyak banget yang mau bergabung dengan.
Kita. Dan akhirnya aku berpikir.
Oh ya udah, kalau gitu tidak harus.
Gendut dulu baru gabung di komunitas.
Jadi 70 kilogramnya dihapus.
Sekarang persyaratan masuk di komunitas.
Hati yang besar dan tidak menilai orang.
Lain hanya dari fisik aja. Jadi.
Gitu ya? Ada gitu. Terakhir, Bang.
Barangkali Mbak Riri, ada cerita yang
Menarik yang bisa di-share sama pemirsa.
Mungkin dengan member-member.
Dari teman-teman di.
Dulu ketika aku memulai ini.
Aku berpikir aku membenci.
Badanku. Aku membenci tubuhku.
Pokoknya aku sampai kenapa sih?
Tuhan, saya gendut sampai segitunya aku gitu kan.
Tapi ketika aku sudah bisa.
Berdamai dengan diriku sendiri. Aku
Mampu melihat apa yang aku punya.
Selain badan yang besar.
Ketika kita mampu berdamai dengan
Tubuh kita. Tubuh kita tuh pasti akan balik.
Akan balik benar-benar berdamai juga.
Dengan kita gitu loh. Jadi.
Yang tadinya aku pikir.
Membawa dampak yang.
Tidak bagus, akhirnya.
Menjadi berkat buat orang lain.
Jadi aku memotivasi.
Teman-temanku yang berbadan besar.
Supaya ingat menjaga kesehatan.
Dan bahkan akhirnya movement aku ini.
Jadinya go internasional karena aku.
Gabung dengan satu komunitas di New York juga.
Namanya Fuller Women International.
Dan tahun depan kita mau bikin international.
Jadi bukan hanya untuk perempuan besar.
Tapi untuk yang langsing-langsing juga.
Saling menguatkan supaya kita.
Dengan tubuh sendiri begitu ya. Nyaman dengan tubuh sendiri.
Wow, inspiring sekali ya.
Saya suka dengan kalimat tadi itu.
Yang penting pertama kali berdamai.
Dengan diri sendiri supaya menerima semuanya.
Baru semuanya follows.
Oke, terima kasih Mbak Riri. Sukses.
Iya. Terima kasih Mbak Riri.